Presiden Joko Widodo menghadiri acara Maulid Nabi Muhammad di Gedung Kanzus Shalawat, Kota Pekalongan.
Dalam kunjungan kerjanya selama 2 hari ke Provinsi Jawa Tengah.
Seperti biasa untuk mencairkan suasana, Presiden Joko Widodo selalu memberikan kuis kepada warga yang hadir.
Saat menjawab kuis tersebut, selalu saja ada tingkah warga yang mengundang tawa.
Sebelumnya berita ini pernah kami tayangkan di program Newsroom, namun ada kesalahan.
Dalam penyebutan lokasi pesantren saat Presiden berinteraksi dengan santri.
Dan dengan ini kesalahan kami perbaiki dan mohon maaf atas kesalahan redaksi.
Sama Habib Lutfi memberikan kuis dengan pertanyaan hafalan Pancasila.
Nama-nama provinsi dan nama-nama suku di Indonesia.
Warga berebut unjuk tangan untuk menjawab pertanyaan.
Namun saat ditunjuk dan maju ke depan panggung, warga pun grogi hingga mengundang tawa dari peserta yang hadir.
Komedi dari Comang. Silakan Pancasila. Pancasila 1. Ketuhanan Yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan.
Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Deg-degan, Pak. Deg-degan.
Ada waktu di sana hafal, waktu naik ke panggung jadi hilang semuanya ada. Iya, Pak.
Tapi Pak Ahmad.
Silahkan sepedanya diambil di belakang.
Kita tadi saya sampaikan, kita ini memiliki 34 provinsi.
Sebutkan lima saja, tetapi yang di luar Jawa.
Jangan di Jawa.
Palangkaraya.
Itu ibu kotanya, provinsinya.
Provinsi, misalnya di sini kan Jawa Tengah.
Ibu kotanya Semarang.
Satu, Bali, betul.
Dua, betul.
Aceh, Nanggroe Aceh Darussalam, betul.
Yang keempat Sumatera Utara, Sumatera Barat.
Ya udah, betul, ambil sepedanya.